Pawang hujan, profesi satu ini percaya tidak percaya diakui sebagian orang ampuh menaklukkan hujan.
Teguh Sri Suseno atau yang biasa disapa Mbah Rebo telah menggeluti profesi sebagai
Pawang hujan sejak 2006. Bahkan pada 2020 lalu, Mbah Rebo menjadi penakluk hujan kepercayaan dari
Penyelenggara pernikahan pasangan selebritas Sule dan Nathalie Holscher di kawasan Jatiwarna, Bekasi.
Bermodalkan meditasi, doa, dan berzikir, Mbah Rebo menghalau awan hitam di lokasi acara.
Pantangannya hanya satu, saat bertugas jangan meminum air dingin.
Selama Mbah berjaga di sini, berarti kan Mbah ngeliatin pergerakan awan nih, Mbah. Ya, betul. Nah, ini.
Apa aja yang dilihatin, Mbah? Yang diperhatikan? Ya, mungkin awan yang tebal kita geser agak lewat.
Biar nggak ngumpul di daerah yang kita jaga ini. Agak geser ke kiri.
Mistik karena mengalami ketidakberdayaan terhadap hal-hal yang nyata. Saya kira di mana pun di
Indonesia ini masih diperlukan pawang hujan. Karena apa? Orang-orang yang percaya bahwa ketika
Mau melakukan perhelatan yang betul-betul, apalagi dalam konteks musim hujan ya.
Dia memerlukan bantuan-bantuan agar perayaannya itu, pestanya itu berlangsung dengan baik, terutama jangan hujan.
Kalau Mbah Rebo pindahin hujan dengan proses mistis, kalau yang ini secara ilmiah.
Teknologi ini dinamakan modifikasi cuaca milik Balai Besar Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Caranya dengan metode penyemaian awan.
Penyemaian dilakukan dengan menggunakan garam atau natrium klorida yang dibawa ke awan dengan menggunakan pesawat terbang.
Garam yang berada di awan akan mengakibatkan awan menjadi kerdil dan tidak optimal pertumbuhannya.
Terlepas dari apa pun kepercayaan Anda tentang cara mengatur curah hujan,
Yang paling penting adalah kita sebagai manusia tidak merusak lingkungan dan alam.
Ingat, hujan bisa saja datang sebagai berkah.
Namun, dapat juga berujung bencana.
Tim Liputan CNN Indonesia.